Sejak kabut asap melanda Palembang di akhir Agustus lalu,
Jumlah penderita infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA.
Yang berobat ke fasilitas kesehatan satu maupun puskesmas.
Perharinya mencapai 600 hingga 700 orang.
Hal ini berdasarkan data dari 42 puskesmas yang ada di Kota Palembang.
Kasus ISPA terus meningkat seiring makin memburuknya kualitas udara di Palembang.
Yang nyaris selalu masuk kategori berbahaya sepanjang September lalu.
Tak heran kasus ISPA meningkat 3.000 kasus dibandingkan bulan Agustus lalu.
Pada Agustus tercatat ada 12.000 kasus.
Dan pada akhir September, kasus ISPA sudah diangka mendekati 15.000 kasus.
Memang ada terlihat ya peningkatan untuk kasus ISPA itu sudah terlihat di akhir Juni.
Juli, Agustus, dan akhir September ini memang ada peningkatan.
Dan untuk kasus ISPA sampai dengan akhir September itu tercatat sebanyak 14.960 kasus.
Hampir 15.000, meningkat lebih banyak 3.000 sebelum bulan sebelumnya.
Yang paling banyak terkena ISPA adalah balita dan anak-anak.
Hal ini terpantau dari banyaknya balita dan anak-anak yang dibawa orang tuanya.
Apa kata dokter tadi, Pak, gejalanya, Pak?
Dikasih obat, Pak?
Ini memang udara lagi tidak bagus, Pak. Tahu, Pak ya, Pak.
Kabur, Bang.
Ini anaknya sekarang mulai dipakai masker terus atau gimana rencananya?
Ya, mungkin dipakai.
masuk ke rumah
masuk ke rumah
masuk ke rumah
masuk ke rumah
masuk ke rumah
masuk ke rumah
masuk ke rumah
masuk ke rumah
masuk ke rumah
masuk ke rumah
masuk ke rumah
Hanya menyebabkan ISPA.
Kabut asap juga menyebabkan anak-anak mengalami sakit pada mata.
Seperti yang dialami Safira.
Siswa kelas 3 sekolah dasar ini mengalami mata perih.
Mungkin karena gejala asap inilah.
sama ya.
Sudah berapa hari?
Udah 2.

Saat ini Dinas Kesehatan Kota Palembang sudah membuka sejumlah posko kesehatan.
Terutama di dua kecamatan yang paling banyak warganya terserang ISPA.
Yakni Kecamatan Sukarami dan Kecamatan Kalidoni.
Petugas posko akan mendatangi rumah warga apabila ada laporan dari RT RW bahwa terdapat warga yang mengalami gejala ISPA.
Tim Liputan CNN Indonesia.